Hingga kuartal ketiga tahun ini, total utang luar negeri Indonesia mencapai 359,8 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 5.371 triliun rupiah.
Bank Indonesia mencatat utang negara tumbuh 4,2% secara tahunan.
Namun melambat dibanding kuartal sebelumnya.
Perlambatan terjadi pada utang luar negeri pemerintah yang turun tipis dibanding kuartal sebelumnya.
Yang mencapai 179,73 miliar dolar Amerika.
Sementara itu, utang luar negeri swasta hingga kuartal 3 2018 mencapai 180,63 miliar dolar Amerika.
Meningkat 6,7% secara tahunan.
Utang luar negeri swasta ini terutama di sektor jasa keuangan dan asuransi.
Serta sektor industri pengolahan.
Meski mengalami peningkatan yang cukup fantastis,
Bank Indonesia memastikan perkembangan utang luar negeri hingga saat ini masih terkendali.
Menurut Bank Indonesia, rasio utang luar negeri Indonesia terhadap produk domestik bruto.
Pada akhir kuartal 3 masih stabil di kisaran 34%.
Dan berikut data tren utang luar negeri Indonesia.